Sejumlah warga berunjuk rasa di depan depo Pertamina Cikampek.
Dengan memblokade jalan arteri Karawang menuju Jakarta.
Dalam aksinya, massa juga menahan truk-truk tangki BBM.
Yang akan mendistribusikan BBM ke SPBU di 4 kabupaten.
Massa meminta pihak depo Pertamina membuat buffer zone.
Atau zona aman bagi warga sekitar lantaran adanya keluhan.
Setelah menyampaikan tuntutannya, perwakilan dari pengunjuk rasa.
Kemudian menyampaikan langsung aspirasi para warga kepada pihak Pertamina.
Menurut tokoh masyarakat Deddy Mulyadi yang ikut dalam pertemuan tersebut,
Apa yang menjadi unek-unek warga telah disampaikan.
Jadi saya minta nanti batas tata ruang, batas antara warga dengan Pertamina itu yang menentukan jaraknya adalah tata ruang, ya kan? Bidang tata ruang.
Pencemaran udara nanti Kementerian Lingkungan Hidup.
Pencemaran suara Kementerian Lingkungan Hidup.
Apabila seluruh prasyarat ini ternyata depo ini yang menjadi penyebab.
Maka harus dilakukan pembebasan lahan maksimal tahun 2025.
Oh, jadi sudah ada solusi tadi yang diberikan oleh.
Seperti itu yang kita minta untuk disepakati. Ya.